Ada aja ya, dilempari batu gara-gara berwarna orange.
Ini nanti dilempari batu juga nih.
Kita hati-hati juga nih berarti.
Kita ke informasi lainnya ini.
Acara tahunan bagi pemburu barang antik kembali digelar di Kota Bandung.
Ya, acara ini di mana ribuan barang vintage dan antik dijajakan dengan harga bervariasi dan semuanya terangkum dalam Bandung Vintage Market. Mengunjungi pasar barang bekas di Bandung Vintage Market kembali menguak kenangan akan barang jadul pada masa kecil saya. Sebut saja.
Mainan retro, jam kuno, radio tua, dan piringan hitam, serta banyak lagi barang yang sudah tidak diproduksi lagi. Namun perhatian saya tertuju pada sebuah barang yang secara profesi memiliki kedekatan
Yang bisa dibilang mbahnya kamera perekam video digital.
Dapat dari mana ini Kang kamera ini?
Ini kebetulan saya dapat dari tetangga.
Tetangga saya sedang cuci gudang atau bukan cuci gudang.
Biasa kalau rumah orang kaya suka bersih-bersih ya.
Barang-barang yang lama nggak kepake dia loakin atau dia kilo atau dia buang.
Kebetulan saya lihat ini selain benda-benda yang lainnya.
Yang sudah saya beli juga, di antaranya salah satunya adalah kamera ini.
Di Bandung Vintage Market ini, ada ribuan barang bekas dengan beberapa kategori.
Kategori barang yang berumur tidak lebih dari 50 tahun disebut vintage atau retro.
Adapun barang yang berumur di atas 50 tahun disebut barang antik.
Maka tak aneh jika kebanyakan pengunjung adalah kolektor barang kuno.
Baru dapat ini sekali.
Ya, dapat ini.
Ya, termasuk barang yang unik ini, sekitar.
Mungkin ini sekitar.
80 ya 80-an lah ya ini ya.
Ya, hobi saya hobi ngumpulin barang-barang gini, terutama jam salah satunya.
Kota Bandung bagi sebagian orang, terutama kolektor barang antik, identik dengan surga tempo dulu.
Bandung itu termasuk Bandung tempo dulu ya.
Jadi kan orang-orang dulu lama tinggal di Bandung karena sebagai satu kota terbesar di Indonesia.
Jadi barang-barang jadul dari zaman nenek saya mungkin sampai sekarang masih ada.
di jaga dan dirawat
Dijaga dan dirawat dengan baik gitu.
Salah satu mungkin peninggalan budaya yang harus kita lestarikan gitu.
Bandung Vintage Market yang digelar di Click Square, Naripan, Kota Bandung.
Merupakan acara tahunan yang tidak hanya diikuti komunitas lokal.
Tetapi juga komunitas antik dari Asia Tenggara.
Artabima Aditya, Bandung.